Kepada camat, kepala desa, dan seluruh warga desa.
Desa Banjarwangun, Kecamatan Mundu, Kabupaten Cirebon.
Ada 3 orang yang diduga sebagai pelaku penganiayaan menimbulkan meninggalnya Vina.
Himbauan dari tim Hotman 911 dan juga keluarga.
Almarhum kepada camat, kepala desa.
Dan seluruh warga desa Banjarwangun, Kecamatan Mundu, Kabupaten Cirebon.
Ada 3 orang yang diduga sebagai pelaku penganiayaan menimbulkan meninggalnya Vina.
Katanya berasal dari desa kalian.
Yaitu bernama Peggy alias Perong, Andi, dan Dani.
Kalau memang tiga orang ini benar berasal dari kampung kalian.
Mohon segera dikasih tahu ke kepolisian.
Dan juga kepada tim Hotman 911 di Instagram Hotman Paris Official.
Agar segera dilakukan pencarian.
Benar nggak tiga orang ini pernah tinggal di kampung kalian?
Dan kedua, apakah keluarganya masih tinggal di sini?
Keluarga dari tiga orang yang diduga pelaku pembunuhan dan pemerkosaan ini.
Dan bantuan kalian sangat diharapkan.